Mengaku tak ingin berpidato, tetapi ikut tampil di atas panggung dalam Rapimnas Partai Demokrat.
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengisi acara dengan menyanyi.
SBY menyebut menyanyi dalam acara tersebut khusus untuk Prabowo.
Susilo Bambang Yudhoyono yang menjabat Presiden ke-6 Republik Indonesia.
Menyanyikan lagu berjudul Kamu Gak Sendirian yang pernah dipopulerkan oleh band Tip X.
Prabowo Subianto pun terlihat menyusul ke atas panggung menghampiri SBY.
Saat SBY menyanyi, Prabowo terlihat menggerakkan tubuhnya mengikuti irama musik.
Selain itu, sejumlah ketua umum partai koalisi ikut berjoget di atas panggung.
Selain SBY, AHY ikut menyanyikan dua lagu.
Salah satunya adalah lagu berjudul Munajat Cinta yang dipopulerkan oleh band Triad dengan lirik yang diubah.
Tuhan kirimkanlah aku presiden yang baik hati.
Setelah mengikuti acara, Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto mengatakan terhibur dan tersanjung oleh aksi SBY.
Bapak terhibur nggak dengan Pak SBY tadi menyanyi?
Tidak hanya terhibur tapi tersanjung.
Terhibur nggak, Pak?
Ribut nggak?
Bukan soal terhibur, saya tersanjung.
Saya merasa dihormati.
Saya merasa didorong.
Seperti diberitakan, dalam Rapimnas Partai Demokrat secara resmi mendeklarasikan diri mendukung Prabowo maju sebagai calon presiden.
Jika dilihat dari komposisinya, 4 partai dan 3 partai non-parlemen tergabung dalam Koalisi Indonesia Maju.
Partai-partai tersebut adalah Partai Gerindra, Golkar, PAN, dan Partai Demokrat.
Partai Garuda, Partai Gelora, dan Partai Prima.
Teddy Zuhari, Galuh Prasetya, Jakarta.